Sebentar lagi jam 12. Aku ulang tahun. Selamat ulang tahun, Mas.
Jadi ini isi kotaknya.
Selalu sama. Supaya kamu sukses, selalu sehat, dan yang terpenting kalian berdua punya momongan. Ya, Pak? Iya, Ma. Bisa aja.
Tangannya. Bisa. Kalau nggak saya gendong.

Jujur saya kasihan sama Andin, punya suami.
Kalau Anda tidak mencintai.
Andin, lepaskan Andin. Dia berhak untuk bahagia dan dicintai. Diam! Tutup.
Itu artinya.

Perbuatan yang tidak bisa dimaafkan.
Menjaga Andin, termasuk Anda.
Suaminya. Ternyata Nino memang.

Nino? Gini, saya nelfon cuma mau nanya soal Rena.
Tadi siang kan saya sempat nolak permintaan Rena.
Waktu dia ngajak main. Dia agak sibuk, Bu. Saya nelfon, saya pengen tahu.
Gimana ya keadaan Rena? Apa Rena sedih, Bu? Oh, soal itu. Kamu nggak perlu khawatir, Nino. Iya, everything is okay.
Sekarang Rena malah sedang happy. Lagi sama Aldebaran dan Andin. Saya kirim ya fotonya ya.
enggak akan berbicara nanti

Kenapa gue jadi
Nggak tenang gini ya. Halo Elsa. Halo Mbak. Mbak, lo di mana Mbak sekarang? Lagi di taksi online.
Lo sama siapa sekarang? Sendiri lagi di jalan. Mau ke mana? Mau pulang. Ada apa, Elsa? Nino ada ketemu nggak sama lo, Mbak? Enggak, kenapa? Enggak apa-apa. Kita